Tangan Sofia terus mengayuh kursi roda di jalur pedestrian kawasan protokol ibu kota. Sejak dulu,
Perempuan penyandang disabilitas ini menggunakan kursi roda untuk berjalan. Meski memiliki
Keterbatasan fisik, Sofia kerap bepergian dengan transportasi umum, termasuk MRT. Alasannya,
Transportasi publik ini tergolong yang paling ramah bagi penyandang disabilitas. Pelan-pelan.
Sofia menyusuri kemiringan rem menuju lift ke stasiun MRT. Elevator ini juga dilengkapi tombol.
Bertuliskan braille sebagai panduan bagi penyandang disabilitas netra. Sesampainya di
Concourse terdapat ruas guiding block. Jalur ubin ini adalah untuk membantu penyandang disabilitas.
Netral berjalan. Sofia juga harus menggunakan pintu pengetepan khusus agar kursi rodanya bisa lolos.
Di bagian peron.
Terdapat lampu pintu dan papan digital informasi sebagai pemandu bagi penumpang disabilitas tuli.
Sesaat setelah kereta datang, rem portable dipasang petugas. Papan lipat ini memudahkan.
Pengguna kursi roda keluar masuk kereta untuk menghindari ruang kosong antara peron dan kereta.
Di dalam kereta juga ada area khusus bagi pengguna kursi roda, yaitu kereta nomor 3 dan 4.
Moda transportasi Jakarta ini juga punya toilet khusus disabilitas di dalam stasiun.
Yakni terkait ketersediaan rem portable saat penyandang disabilitas akan turun dari MRT.
Kan sebetulnya setiap halte MRT itu, halte apa stasiun ya namanya, itu kan selalu di peron yang
Sama kita untuk naik dan turunnya. Dan harusnya ramp portable itu disiapkan di dekat pintu peron itu. Jadi
Supaya semua bisa cepat memasangnya.
Sedangkan kecepatan pintu kan udah nggak bisa diatur ya untuk buka tutupnya.
Pembangunan fasilitas umum di Jakarta belum sepenuhnya mencerminkan kesetaraan bagi semua orang.
JPO itu juga kecuramannya amat masih kita belum bisa mandiri.
Dan yang saya tahu JPO itu untuk liftnya setiap hari Minggu itu tidak aktif.
Saya nggak ngerti kenapa, apa mungkin karena kami disabilitas nggak boleh jalan-jalan ya kalau hari Minggu.
Jakarta punya fasilitas umum ramah disabilitas, namun belum tersebar secara menyeluruh.
Seperti jalur pedestrian dan jembatan penyeberangan orang.
Kalau kita bicara persentase memang belum seluruhnya, masih rasa kecil kita aja ya.
Kalau kita bicara trotoar, itu kan.
1.300 kali 2, 2.600 km.
Sedang yang kita bangun aja baru berapa kilometer.
Artinya yang sisanya kan berarti belum ideal.
Mungkin Bapak bisa bayangkan, trotoar dulu itu kan hanya 1,5 meter.
Betul nggak? 1,5 meter.
Itu pun kadang di apa ya, di apa?
Masuk pedagang kaki lima kadang.
Sehingga orang pejalan kaki jadi minggir.
Nah, mulai 2018-2019 itu kita buat sekarang, karena arahan Pak Gubernur, trotoar itu menjadi urutan prioritas.
Bukan untuk diabaikan, penyandang disabilitas juga punya hak untuk menikmati fasilitas publik secara mandiri, mudah, aman, serta nyaman.
Karena fasilitas umum adalah untuk semua orang.
Indrayani Laksmi, Kurnia Yuniarwan,